Yang berdampak pada kemacetan akibat demonstrasi sopir taksi dan angkutan umum.
Namun juga petinggi negara, tidak terkecuali presiden dan wakil presiden.
Indra, Presiden Jokowi dan Wakil Presiden Jusuf Kalla.
Terlambat menghadiri rapat kerja pengarahan kejajaran kabinet.
Rapat kerja yang dijadwalkan mulai pukul 9 pagi harus mundur 30 menit.
Karena Presiden dan Wapres belum hadir.
Karena terlambat, Jusuf Kalla akhirnya membuka agenda rapat sebelum kedatangan Jokowi.
Yusuf Kala sempat menyinggung soal kemacetan akibat demonstrasi.
Tidak lama setelah rapat dibuka, Presiden Joko Widodo tiba. Selama 1,5 tahun, saya kira pertama kalinya Presiden dan saya ini macet, ya kan. Biasanya alhamdulillah tidak pernah macet, sehingga saya bilang kalau lakar.